Instagram maupun WhatsApp-nya, kita konfirmasi lagi kapan bisa diterima.
Lebih banyak dibandingkan dengan teman-teman dari Irak begitu?
Terakhir, karena fokus kepada kemandirian finansial,
Kalau bisa main seperti itu ya. Kalau bisa main menampilkan performance seperti Jordan sama Korea.
Dan keuangan negara tersebut harus dikelola oleh pegawai dengan perilaku yang baik.
Korlantas mengatakan setiap tahun bertambah 1 juta.
Sehingga nanti akan senantiasa muncul.
Komunikasi lalu berlanjut ke WhatsApp yang diikuti pemesanan dua tiket konser senilai Rp6.250.000 per tiketnya.
Nah, setelah itu kalau dari hasil verifikasi, kajian, semakin dapat informasi yang terang buat kita.
Olahan ini cocok untuk penderita hipertensi dan diabetes.
Baik itu di rumah ataupun di luar tempat kantor tadi itu.
Kemudian minta keterangan kepada pihak-pihak terkait.
Namun sebagai seseorang yang suka berjalan kaki.
Jadi memang perlu waktu juga untuk mengedukasi kepada konsumen kita.
Kalau mengambil keputusan penalti saya pikir juga tidak ada masalah.
Ayamnya juga gurih, plus beef patty-nya ada sensasi smoky-nya gitu.
Ya.
Dengan data analitik kita bisa tahu anomalinya terhadap harta kekayaan pegawai Kementerian Keuangan.
Kalau saya itu makanan kecil ya.
Semua menggunakan sumber listrik green energy.
Jadi artinya ada beberapa lokasi yang memang umumnya adalah di bantaran kali dan sungai, Mbak Ayu.
pertama perempuan perempuan di sini dalam keseluruhan

Breed BD itu 2 tahun lalu pertama melihara cuma dua aja.
Wah, kenaikannya sudah lebih
Masih belum ada tangan, masih belum ada kepala.
Bagi tunanetra yang kehilangan penglihatan saat sudah dewasa.
Itu, maka kebijakan apa pun yang diambil juga harus didukung oleh seluruh warga Jabodetabek.
Dan kembali turun menjadi hanya di bawah 44% pada bulan Agustus.
Sementara ini ya kami sudah olah TKP dua kali.
Prosesnya mirip dengan cara membuat sushi.
Jadi otomatis apa yang akan diterapkan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Katakanlah kalau ada proceed of crime dari hasil perjudian.
Dan juga dari daerah.
Sebagai tour guide.
Is also, I think, one. It's a really important.
Jadi nanti kalau ada pertandingan lagi.
Karena memang apa namanya, posko ini kan tujuannya adalah untuk melakukan.
Permasalahan tidak hanya di Indonesia aja.
Soal harga yang semakin menanjak naik.
Itu dari sudut website yang menyediakan judi online.
Kalau kita melihat kebakaran hutan di sejumlah daerah itu salah satu cara.
Bapak-bapak, terima kasih banyak atas informasinya, Brigjen Pol Aan Suhanan.
Jadi saya pikir memang ini bukan tradisi ya Mas, tapi memang pola yang berkembang terkini gitu loh Mas.
Pertumbuhan ekonomi kita semakin membaik.
Nah, pedagang kopi keliling atau Starling ternyata tinggal di suatu kawasan yang sama, yaitu Kampung Starling yang berlokasi di Jakarta Pusat.
Maka dari itu tadi saya sampaikan.
Karena seperti kejadian di Balikpapan, kalau seandainya kendaraan-kendaraan itu tidak berhenti, pada saat ada truk yang remblong, itu korbannya tidak akan banyak.
Tapi saya lihat mereka main 120 menit melawan Korea.
Maka otomatis kan gitu keanggotaan.
Oleh juniornya, Yola yang kerap dipanggil ibu ini juga dinilai sebagai sosok pemain senior.
Menyatakan mantan personil Dewa 19.
Ini jadi ada kepalanya, pundaknya, bajunya dan segala macam, kurang lebih sekitar 20 kilo.
Apakah ada internetnya misalnya?
Berbagai jenis pisau unik ditampilkan untuk menarik minat masyarakat.
Pada 1998, Lia mendapat tawaran menjadi hakim garis.
Sebenarnya kalau aku yang paling menarik yang tadi itu kita bisa lihat langsung ya, ada hewan-hewannya langsung kayak yang di aviari itu.
Saya bertemu dengan Bastoni, seorang peneliti gambut dari Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Mungkin dia boleh dibilang the best-nya di Indonesia.